Presiden Jokowi Jumat pagi bergerak dari Pangkalan Udara Suwondo, Medan menuju Bandara Silangit.
Rencananya Presiden akan meresmikan Bandara Silangit menjadi bandara internasional.
Keberangkatan Presiden Jokowi menuju Bandara Silangit Tapanuli Utara sempat tertunda dari jadwal yang ditetapkan.
Yang seharusnya pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Penundaan dikarenakan cuaca buruk di lokasi Bandara Silangit. Bandara Silangit.
Setelah dari Bandara Silangit, Presiden akan melanjutkan kunjungan ke Kabupaten Langkat melalui jalur udara.
Di Kabupaten Langkat, Jokowi akan menyerahkan Kartu Indonesia Pintar atau KIP dan sertifikat tanah.
Usai melakukan kunjungan ke Kabupaten Langkat, Presiden akan kembali ke Hotel Adi Mulia Medan.
Selanjutnya akan melakukan pertemuan dengan relawan di Asrama Haji Medan.